Tadi aku ke sana.
Beberapa waktu yang lalu.
Mencoba menyelidiki kasus ini lagi.
Aku mau mencoba masuk.
Ke akun memori cloudnya Roy.
Ya, aku berharap di sana ada petunjuk.
Tapi ternyata waktu pas aku mau akses masuk.
Ada apa Al sampai menemui Elsa?
Apa Al dapat petunjuk baru soal pembunuhan Roy?
Yang mengarah ke Elsa.
Sorry ya, Om habis telepon.
Ceritanya apa, Mbak?
Ya tuh, penghuni kamar 205 banyak masalahnya kayaknya.
Dulu pernah ada yang tanya soal
Apa ada yang cari dia?
Sekarang malah curiga ada yang menerobos.
Ada-ada aja ya.
Penghuni kamar 205.
Itu kan Ricky.
Berarti dia udah tahu.
Kalau ada yang masuk ke apartemennya semalam.
Bagus sekali sih namanya.
Keren, namanya Ricky toh.
Wah, keren, keren.
Gue harus tanya ke tante itu.
Itu penjahatnya kenapa sih nggak ditangkap-tangkap?
Kenapa nggak ketangkep-tangkep ya?
Aduh, sebel deh jadinya nontonnya.
Tapi kalau dimatiin aku jadi penasaran juga ceritanya.
Ini ceritanya menarik.
Tapi begini.
Wah, bikin boring aja deh.
Randy bukan ya?
Kok papa pulangnya cepet?
Hanya kalau aku pulang sekolah, papa belum pulang.
Iya, tumben kamu.
Kok pulang cepat? Ada yang ketinggalan or something?
Nggak ada, Ma. Memang sengaja pengen pulang cepat aja.
Pulang cepat karena papa punya kejutan buat Rena.
Kejutan apa, Pa?
Aku udah gak sabar.
Rena ikut papa ke dalam yuk.
Kejutan apa ya, Bu Bos?
I don't know, kita lihat aja nanti ya.
Eh, pakai ini dulu ya. Mama mau ngasih hadiah kan buat Rena.
Hadiah apa sih, Ma?
Aduh deh, tapi ditutup dulu matanya ya.
Jangan kenceng-kenceng.
Gak apa-apa sayang, nanti papa sama mama pegangin buat jalan.
Sini, jangan pelan-pelan.
Apa ya, Bu? Saya makin penasaran, Bu Bos.
Dikit lagi, dikit lagi.
Kita udah sampai.
Udah siap belum?
Mau dikasih kejutan?
Saya gak suka sama kamarnya.
Aku gak pernah punya kamar sendiri.
Waktu di panti, aku tidurnya rame-rame.
Ma, Pa, makasih ya buat kamarnya. Rena suka banget.
Sayang, Reina, your room is amazing. So beautiful, as beautiful as you.
Cantik sekali kamarnya. Oma suka deh.
Cus, aku punya kamar baru. Aku suka banget kamarnya.
Iya, kamarnya bagus banget.
Pa, aku boleh nggak main di tempat tidur?
Boleh dong, nah ini kan kamar Rena, kasur Rena.
Apa pun boleh Rena lakukan.
Boleh lihat situ nggak?
Rumah Barbie.
Lucu banget ya.
Wah, unicornnya warna pink. Lucu banget.
Yuk, katanya mau main ke kasur. Sini, sini, sini.
sini sini disempatkan dulu sepatunya

Pelan-pelan, hati-hati.
Tante gak usah pura-pura.
Yang kemarin mata-matain saya.
Tante bantuin orang untuk masuk ke unit apartemen saya.
Masa saya ada sih tampang untuk jadi mata-mata?
Enggak lah, saya tuh bukan mata-mata.
Nanti tangan Mas sendiri yang sakit.
Saya bener kok.
sama orang lebih tua
Santun Anda sama.
ngapain lu disini

sampai jumpa di video selanjutnya
Randy kan?

Mau ambil paket?
Iya.
mau ambil paket
Lo kenapa?
Dekat sama tante ini.
Ternyata selama ini dugaan gue bener.
Lo kan yang dengan lancangnya masuk ke unit apartemen gue.
Jangan pernah ikut campur urusan gue.
Anda gak usah ngecam saya.
Anda mengakui apa yang sudah Anda tutupi selama ini.
Akan ikut terseret di penjara.
Sudah menutupi semua kebohongan ke Elsa.
Randy ini berbahaya.
Gue harus hati-hati sama dia.
gak ada bukti
Duduk, Pak.
Kamu ngapain muncul?
Jadi ketahuan dia sama Ricky.
Nah, tadi Ricky mau bahayain mama.
Iya sih, Ren.
Tapi tuh mama lebih khawatir kalau dia sampai pukul kamu.
Kalau sampai itu terjadi.
Itu mama tampol balik tuh si Ricky.
Mama tenang aja.
Kalau dia macem-macem, aku bisa lawan kok, Ma.
Tapi kok kamu tumben sih udah balik kerja?
Saya pulang kan mau ambil buku catatan alamat Mang Dadang.
Iya ma, ada sesuatu yang harus aku ambil.
Oh gitu, ya udah kamu cari, mungkin ada di sini.
Oh ya, sebentar ya.
Kenapa semua orang kepo sama urusan

cuma gue juga udah selesai kok
Apa yang kamu cari, Ren?
Emang ada urusan apa lagi sih, Ren?
Ada orang yang harus aku cari, Ma.
Ini perintah dari Pak Al.
Yaudah, aku berangkat ya.
Kenapa, Ren? Ada apa?
Aku khawatir kalau aku tinggalin mama sendirian di sini.
Lagian mama tuh di sini juga bosen sendirian di apartemen.
Kalau gitu mama prepare ya. Ya.
Ya udah, Mama siap-siap dulu ya.
Mendingan mama ikut aja.
Daripada Ricky macem macem lagi sama mama.
Udah, ya.
Kamu makannya banyak sekarang ya.
Kita foto dulu yuk.
Foto buat apa?
Ini buat kenang-kenangan lah suamiku.
Nanti pakai timer ya.
Timernya 3 detik aja.
Udah ya, nggak nambah ya.
Oh, aduh lucunya tuh.
Lucu banget Rena cantik.
Suami aku juga ganteng banget ini.
Aku update ah.
Ya update aja sih.
Kamu download deh aplikasi Lovagram.
Gak penting.
Kamu ini orangnya memang antisosial banget ya.
Bukan orang yang main itu yang antisosial.
Aku juga mau dong bikin love gum.
setelah umurnya sudah tujuh belas tahun
Mbak Andin. Hai.
Aktifnya.
Neng Rena cantik sekali. Oh iya. Gue komen ah. Kamar anak Sultan C.
Hah, Kiki juga mau ikutan ah. Reina happy, Mama Papa pun happy.
Sering banget mengupdate statusnya di media sosial.
Padahal dulu sama sekali nggak pernah.
Masih jadi pertanyaan besar buat aku.
Kenapa sampai sekarang Al belum bilang ke Andin?
Kalau Rena adalah anaknya Andin.
Kalau memang Al marah sama Elsa.
Kenapa dia nggak secepatnya ngebongkar semuanya?
Ini terkesan.
Al masih menahan dan menyembunyikan.
Semuanya. Apa yang ditakutkan?
Kira-kira Al udah tanya sama Tante Sarah belum ya?
Udah ketemu belum?
Lucu ya.
Fotoin lagi aku sama Rena.
Mumpung di kamar baru.
Kamu banyak mau ya, Nin?
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Bentar, bentar, saya angkat telepon dulu ya.
Mas Al teleponan sama siapa ya?
Kasur baru aku.
Apalagi boneka baru aku.
Cekukan.
Oh, besar nih kayaknya.
Mama emang suka banget sih sama kamar Rena.
Kayak mama tidur di sini aja kali ya.
mama kok tadi tidur
Lo udah ketemu sama Tante Sarah belum ya?
Udah tanya belum sama dia?
Mama Sarah bilang katanya nomor handphone yang lama di-hack sama orang.
bahkan sekarang mama sarah udah nggak pake nomor handphone yang lama
Cuman feeling gue tuh berkata beda.
Sepertinya akun Hero itu sengaja disabotase.
Dan kebetulan nomor Tante Sarah di hack.
Kebetulan banget gak sih?
Yang pasti kita harus tetap selidikin ini semua, enggak?
Gue yakin sebentar lagi kebenaran pasti akan terungkap.
Ya, mudah-mudahan insya Allah.
Ya udah kalau begitu gini aja deh.
Kalau lo butuh informasi, butuh bantuan, lo kabarin gue.
Insya Allah gue bisa bantu.
Oke, thank you nggak?
Can we talk? Bisa ngobrol bentar nggak?
Di kamar atau di ruang kerja kamu ya.
Biar lebih private, biar gak ada yang denger.
Tadi Tante Karina telepon Mama.
Dia bilang katanya kamu datang ke rumah Nino.
Udah nyecer Elsa.
Soal kasus pembunuhan Roy.
Merasa tertekan, cemas dan khawatir sekali.
Kenapa kamu sampai mendatangi Elsa?
Apa ada titik terang soal kasus pembunuhan Roy?
Iya, memang tadi aku ke sana.
Beberapa waktu yang lalu.
Mencoba menyelidiki kasus ini lagi.
Aku mau mencoba masuk ke akun memori cloudnya Roy.
Ya, aku berharap di sana ada petunjuk, Ma.
Tapi ternyata waktu pas aku mau akses masuk.
Passwordnya Roy diganti.
Ada seseorang yang ganti passwordnya Roy.
Untuk mencari tahu siapa yang ganti passwordnya.
Orang yang ganti itu pakai handphone.
Dan nomor teleponnya udah dilacak.
Dan waktu kami lacak.
Nomor handphone itu punyanya.
Bu Sarah.
Aku udah tanya langsung.
Sama Mama Sarah.
Dia bilang dia nggak tahu.
Mama Sarah bilang gak ngelakuin itu, Ma.
Tapi justru aku curiganya sama Elsa.
Aku curiga dia yang ngelakuin itu atau ada hubungannya sama Elsa.
Makanya aku ke sana negur Elsa.
Dan aku curiga Elsa yang menggunakan HP Mama Sarah.
Ya aku nggak tahu buat apa.
Makanya aku tegur Elsa.
Sampai detik ini.
Sampai hari ini.
Ada orang yang tega.
Tega misahin Roy dari kita.
Bukan Andin pelakunya, tapi.
Tapi masa keluarganya terlibat.
Udah, udah, udah.
gak usah terlalu difikirin ya
udah udah udah

Hah?
aku hantar ke kamar ya
Ayo, ayo, aku istirahat di kamar ya.
Mama minum obatnya dulu.
Ya.
Mama istirahat ya.
Mama tenangin pikiran dulu.
Jangan mikir yang aneh-aneh dulu ya.
Aku keluar sebentar.
Thank you, Al.
Kalau ada apa-apa telepon.
salam pastel kita